Memasuki bulan Ramadan, sejumlah acara silaturahmi digelar warga negara Indonesia yang ada di Australia.
Acara silaturahmi tersebut di antaranya adalah acara buka bersama warga Muhammadiyah Ranting New South Wales.
Seperti inilah suasana acara buka bersama warga Muhammadiyah Ranting NSW di Leppington, New South Wales, Australia.
Acara dihadiri oleh sekitar 50 orang warga negara Indonesia, baik yang sudah berstatus residen atau menetap maupun pelajar.
Acara yang diadakan untuk mempererat silaturahmi ini terdiri dari kegiatan buka bersama.
Sholat dan tarawih berjamaah, serta mendengarkan ceramah Ramadan.
Acara serupa juga digelar di Lakemba, New South Wales.
Tak hanya buka puasa bersama.
Acara ini juga berisi acara serah terima jabatan Ketua Komunitas Pelajar Indonesia yang baru.
Acara buka bersama yang hanya diadakan satu kali di Ramadan tahun ini tersebut dihadiri sekitar 40 WNI.
Pada tahun 2020 lalu, acara buka bersama tak bisa dilakukan karena adanya larangan dari pemerintah setempat terkait penyebaran COVID-19.
Dalam kesempatan ini, peserta acara buka bersama pun turut menyampaikan selamat berpuasa.
Kepada warga yang ada di tanah.
Kami keluarga besar pengajian mahasiswa Indonesia di Sydney.
mengucapkan selamat menaikan di pajak ramadan seribu empat ratus empat puluh sembilan
Kami mendoakan rekan-rekan di tanah air sehat-sehat selalu.
Semoga pandemi lekas.
Langsung aja kita terbang ke Greater City New.
South Wales. Saya kalau terbang.
Untuk kita mengetahui bagaimana suasana Ramadan terkini di negara bagian tertua di Australia tersebut.
Telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom tentunya.
Keluarga muda warga negara Indonesia yang ada di sana di New South Wales.
Ada Mas Dimas Hasi Sakti dan Mbak Novika Handayani.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Baik, baik. Kita sehat ya.
Buktinya kita ini gendut-gendut ya.
Oke, yang jelas tetap rukun, harmonis ya.
Terlihat senyumannya sumringah sekali.
Karena memang sudah ada berbagai pelonggaran yang dilakukan oleh pemerintah di sana.
Untuk kemudian mungkin banyak lagi masyarakat yang bisa kembali ke Sydney ataupun ke New South Wales.
Begitu bertemu kembali dengan sanak keluarga, saudara yang ada di sana.
Mas Dimas dan Mbak Vika.
Boleh digambarkan nggak sih kalau di New South Wales itu seperti apa?
Puasanya berapa lama?
Kemudian pasti berbeda sekali ya dengan di Indonesia dengan.
Karena muslimnya kan ini mayoritas.
Kalau di sana mungkin lebih sedikit ya.
Bagaimana sih, Mbak?
Boleh digambarkan nggak kepada kami di Indonesia?
Ya, jadi puasa kita kali ini musimnya autumn.
Nggak beda jauh sama di Indonesia.
Kita sekitar 12,5 jam.
Jadi subuh jam 5.
Jam 5.30 sore.
Cuman karena sudah autumn.
Dan sebentar lagi juga winter.
Cuacanya sudah mulai dingin.
Dan rasanya sih lebih dingin daripada tahun lalu.
Jadi suhunya lebih rendah gitu.
Walaupun tidak sebanyak di Indonesia yang mayoritas Muslim.
Cuman di sini juga cukup banyak warga muslimnya.
Kebetulan kami sendiri tinggal di daerah Lakemba.
Yang di situ banyak warga Muslim dari berbagai belahan dunia.
Dari Arab, India, Pakistan, Bangladesh.
Dan juga termasuk WNI juga banyak yang di Lakemba.
Jadi rasanya mungkin cukup dapet ya.
Mirip-mirip Ramadan di Indonesia.
Karena ya seperti yang dilihat di video.
Ini ramai sekali ya di pusat perbelanjaannya.
Banyak yang jual makanan.
Produk-produk Indonesia juga di sekitar tempat tinggal kami.
Mudah didapat begitu.
Jadi momen akulturasi budayanya dari berbagai negara.
Dapet lah ya menjalankan ibadah puasa di sana.
Tapi bisa diceritain nggak sih, Mas Dimas, Mbak Vika,
Ini kan artinya sudah lebih ramai dibandingkan dengan bulan puasa tahun lalu.
Sudah mulai terasakah keramaian tersebut di bulan puasa kali ini di New South Wales?
Karena kita tahun lalu merasakan lockdown saat puasa.
Jadi benar-benar hampir harus di rumah.
Dan sholat berjamaah juga tidak bisa.
Tahun ini mulai taraweh bisa ramai.
Tanpa pembatasan, tanpa jarak, tanpa masker.
Ini juga di jalan ini Haldon Street.
Kalau tahun 2019 pas puasa.
Tapi saya belum di sini.
Itu katanya sangat ramai sampai di tengah jalannya sebenarnya.
Cuman tahun ini mulai boleh jualan tapi tidak boleh di tengah.
Jalan karena pengalaman katanya sangat-sangat ramai.
Jadi mungkin tetap takut ada keramaian yang berlebihan.
Artinya vaksinasi juga sudah dilakukan ya ke seluruh warga di sana.
Termasuk juga warga negara asing yang tinggal di New South Wales.
Sudah cukup lama dibuka.
Dan alhamdulillah Ramadan ini sudah tidak ada restriksi dari pemerintah.
Sehingga tidak perlu pakai masker.
Untuk masjid-masjid yang besar juga sudah tidak ada pembatasan ya.
Tidak perlu registrasi dulu untuk ikut sholat.
Artinya ini rasanya Ramadan seperti sebelum pandemi atau bagaimana?
Boleh digambarkan nggak perasaan
Udah normal kayaknya. Iya, kayak.
Saya iri, mendengarnya. Iya, karena.
Mungkin teman-teman kita di tanah air ini masih agak lama ya untuk menggunakan protokol kesehatan ini.
Seperti pakai masker, jaga jarak.
Karena juga angkanya masih tinggi.
Penularan, kemudian juga vaksinasi juga masih terus berjalan.
Kalau di sana bagaimana sih, Mbak?
Apakah persis sama seperti sebelum pandemi?
Jadi penasaran deh ya.
Ya, jadi kebetulan ini tahun kedua kami di sini.
Jadi waktu tahun lalu kami juga belum lama datang.
Desember 2019 kami pindah.
Lalu mulai Februari itu kan sudah mulai ada COVID ya di sini.
Sehingga Ramadan tahun lalu pertama kali kita Ramadan di sini memang merasakannya rasanya sepi gitu.
Jadi belum pernah merasakan Ramadan sebelum pandemi di sini.
Cuma menurut teman-teman yang sudah lama di sini,
Sebelum pandemi itu kan ramai sekali ada festival Ramadan.
Dan kerasa banget gitu ya Ramadannya.
Dan yang tahun lalu kita merasakan sepi.
Bertemu dengan dua atau tiga keluarga saja.
Nggak bisa buka puasa kumpul-kumpul bareng.
Karena memang dari pemerintah sangat tidak dianjurkan untuk bepergian yang non esensial.
Seperti bekerja atau belanja.
Jadi memang lockdown ya, sama kayak di Indonesia begitu, tidak keluar-keluar.
Tidak bisa sholat berjamaah.
harus sangat terbatas untuk silaturahmi.
Tahun ini alhamdulillah bisa bebas silaturahminya.
Walaupun karena sudah kebiasaan protokol kesehatan seperti hand hygiene itu sudah pasti dilakukan.
Di tempat-tempat umum di sini juga sangat banyak sediakan hand sanitizer.
Dan untuk masuk ke tempat-tempat umum seperti restoran-restoran.
Itu semua harus kita scan QR.
Check in ya, QR code itu.
Jadi untuk tracing di sini tuh sangat bagus.
Jadi kalau sampai ada satu orang yang positif COVID,
Karena kita sudah.
scan, check in untuk masuk di tempat itu.
Jadi bisa mudah tracingnya begitu.
Nah, ini kan berarti ada euforia Ramadan.
Yang akhirnya kembali dirasakan setelah pada tahun lalu.
Ini ada pembatasan yang sangat ketat.
Tahun ini nampaknya udah mulai normal kegiatan di sana ya.
Ada nggak kegiatan-kegiatan rutin yang kembali dilakukan oleh Mbak Vika, Mas Dimas, dan juga komunitas warga negara Indonesia?
Yang ada di sana di kala bulan Ramadan ini?
Ya, mungkin bisa ngumpul seperti di foto video itu udah senang sekali ya, karena.
Sudah setahunan itu sangat susah bisa berkumpul seperti itu.
Bahkan dulu pas mendekati tahun baru itu ada sampai polisi itu bisa keliling ngetok pintu.
Kalau sampai lebih dari batas itu bisa didenda.
Denda banyak sekali.
Ya, sekarang kita bisa kumpul tanpa.
Tanpa ada batas orang itu sangat menyenangkan gitu.
Bisa ketemu banyak banyak orang.
Itu tetap tidak tergantikan dengan pertemuan dengan online.
Jadi alhamdulillah senang.
Pengajian sudah bisa dilakukan offline maksudnya.
Kalau dengan kegiatan yang sudah dibebaskan atau tidak ada restriksi di sana,
Artinya kasusnya nol ya, Mbak Mas?
Kasus untuk lokal transmittednya sudah 2 bulan lebih ini nol di New South Wales.
Sempat ada naik satu gitu di daerah perbatasan dengan Queensland.
Nah, tapi alhamdulillah nggak menyebar ya.
Jadi tetap sangat terkontrol.
Tapi ada kasus-kasus yang dari luar negeri yang overseas acquired itu.
Tapi mereka kan semua yang datang ke Australia, kecuali yang Selandia Baru ini ya.
Yang baru dibuka terhadap travel bubble ini semua dikarantina.
Jadi juga yang positif juga tidak akan menularkan ke warga di sini begitu.
Duh, saya benar-benar iri deh ngelihat itu.
Udah bisa bikin acara buka puasa bersama rame-rame begitu dengan warga.
Pasar-pasar tadi di tengah jalan juga udah boleh berjualan.
Itu gambar berapa tahun yang lalu.
Ternyata baru-baru ini.
Mungkin kalau cerita juga Mas Dimas Novika.
Gimana sih ritualnya mencari menu buka puasa di sana dan kuliner-kuliner khas yang biasanya teman-teman nggak hanya warga negara Indonesia aja.
Mungkin juga tadi karena akulturasi budaya, banyak warga negara asing juga yang tinggal di sana.
Menu-menu yang sering begitu menjadi andalan pada saat.
Sahur ataupun berbuka puasa di sana?
Kalau menu andalan tetap makanan Indonesia ya.
Paling the best lah pokoknya.
Jadi kayak kemarin kita bikin ada pengajian.
Alhamdulillah pengajiannya sudah offline.
Kita bisa bertemu pengajian dengan teman-teman student dari tiga university.
Kemarin juga ada pengajian dari komunitas Muhammadiyah cabang NSW.
Makanannya tetap yang dibawa makanan Indonesia.
Jadi ada bakwan.
Pokoknya seperti buka puasa di Indonesia.
Cuman ada juga makanan-makanan yang khas seperti nasi mandi atau kebab.
Kita juga mudah di sini dapatkannya.
Yang juga suka ya kita orang Indonesia beli makanan-makanan yang khas Timur Tengah seperti itu.
Selain itu restoran Indonesia di sini juga sangat banyak.
Jadi kita juga dapat makanan Indonesia banyak.
Teman-teman juga ada yang jualan, jualan takjil.
Jadi alhamdulillah makanan di sini mudah didapatkan.
Makanan Indonesia juga. Untuk makanan Timur Tengah atau makanan yang lainnya juga banyak yang halal.
Restoran halal di sini.
Waduh, sudah banyak kelonggaran yang diberikan pemerintah.
Bahkan ini bukan kelonggaran lagi.
Ini sudah normal gitu ya di sana.
Terus bisa makan cilok lagi.
Ini menjadi sebuah cahaya optimisme bagi kita masyarakat Indonesia.
Kalau kita harus terus-terusan jor-joran protokol kesehatan.
supaya bisa seperti australia
Menyusul negara-negara yang sudah melonggarkan restriksinya.
Mbak Vika dan Mas Dimas, ini terakhir boleh memberikan salam ataupun memberikan pesan-pesan kepada keluarga atau kerabat yang ada di tanah air.
Kita lihat Mbak dan Mas ini terlihat bahagia sekali.
Boleh disampaikan positive vibes-nya.
Kepada teman-teman di tanah air?
Kita juga alhamdulillah di sini sudah longgar restriksinya.
Kita berharap keluarga, teman-teman kita di Indonesia juga pandeminya bisa segera berakhir.
Bisa lebih terkontrol.
Tapi pesan juga untuk keluarga dan teman-teman yang ingin bulan puasa ini bersilaturahmi.
Untuk tetap prokes.
Walaupun dengan keluarga sendiri.
Kalau bisa juga ya harus rela mengeluarkan budget berlebih berarti ya.
Untuk misalkan swab antigen atau swab PCR.
Agar semuanya aman.
Dan jangan lupa untuk mensukseskan vaksinasi.
Khususnya juga teman-teman untuk lansia begitu.
Di sini juga sudah mulai ada vaksinasi.
Tetapi yang diutamakan tenaga kesehatan dan lansia dulu.
Sekali lagi selamat berpuasa.
Untuk keluarga dan teman-teman di Indonesia.
Mudah-mudahan border juga cepat buka.
Kami bisa pulang ke Indonesia.
Teman-teman atau keluarga ingin ke Australia juga sudah bisa ke sini begitu.
Semoga semua sehat dan bahagia selalu walaupun masih dalam pandemi. Amin. Oke.
Semoga kita bisa segera menyusul New South Wales ya.
Bisa melangsungkan berbagai acara dengan kembali normal seperti sedia kala.
Terima kasih, Mbak Novika.
Mas Dimas, pasangan muda yang ada di New South Wales, Australia.
Semoga sehat terus dan selamat menjalankan ibadah puasa.